Senjata yang sangat mengagumkan.
Sudah bertahun-tahun aku mencari senjata.
Aku bisa melihatnya sekarang.
Aku merasakan tenaga dalamku.
Kanuraganku bertambah dengan cepat.
Siapa dia sebenarnya?
Jurus apa yang dia gunakan?
Aku tidak tahu namanya.
Aku tidak mengenal jurus itu.
Tenaga dalamku seperti berbolak-balik.
Aku tidak bisa di sini terus.
Aku harus kembali ke tempat Paman Daksa.
Kenapa aku tidak bisa melihat dengan jelas?
Apa yang terjadi dengan diri?
Ada apa ini, Paman?
Menjadi sangat liar.
Dan tidak karuan seperti ini.
Paman juga heran.
Kenapa serangannya ngawur seperti itu? Sepertinya.
Cahaya matahari telah membutakan penglihatan.
Ya, Paman. Iya.
Paman rasa juga seperti itu, Paman. Ilmu.
Kanuraganya begitu tinggi. Aku
Lebih waspada dalam menghadapi.
Jaga Dewa Batara. Dari mana kau mendapatkan pusaka roda emas? Prahasini, bagaimana?
Mohon maaf nih Mas. Tapi saat ini
Dan Yudhakara sangat memprihatinkan.
Sebagian urat besarnya sudah putus.
Dan untuk menyelamatkannya.
Aku harus menotok titik syarafnya. Namun.
Itu berakibatkan.
Ada ilmu kanuragannya yang akan terkunci nih, Mas. Syukurlah itu tidak.
jaga dewa batara dari mana kau mendapatkan pusaka roda emas
Yang terpenting, nyawanya terselamatkan. Bukan itu permasalahan.
Tapi kemungkinan besar ilmu yang dimilikinya itu telah sirna.
Apakah Raka mengizinkannya untuk tinggal di sini?
Untuk tinggal di pondok pengobatan hingga lukanya pulih.
dia harus dimasukkan ke dalam penjara
Dia harus dimasukkan ke dalam penjara.

Dia terlalu berbahaya.
Bagi Pajajaran.
bagi pak jajah
bagi pak jajah
Dia sudah tidak berbahaya saat ini.

Raka dengar sendiri dari Prahasini.

Kanuragannya saat ini sudah sirna, Raka.
Izinkan aku untuk merawatnya.
Karena dengan begitu,
Maka tidak akan ada lagi.
Yang namanya hutang budi di antara kita.
Rai Rara Santang.
Keadilan Pajajaran.
raih rara santa
Biarkanlah tabib yang mengobatinya selama di penjara.

Jaga Dewa Batara.
Dari mana kau mendapatkan pusaka roda emas?
Astagfirullahaladzim. Ya Allah, tolonglah hambamu ini ya Allah.
Roda emas. Senjata yang sangat mengagumkan. Sudah bertahun-tahun aku mencari senjata.
Akhirnya, aku bisa melihat.
Aku harus mendapatkan pusaka roda.
Senjata roda emas ini tidak mau aku kuasai.
Aku harus menggunakan tenaga dalam.
Akhirnya, aku bisa menguasai senjata roda emas ini. Kau tidak perlu tahu di mana aku bisa mendapatkan senjata ini. Dan sekaranglah saatnya untuk kamu mati, Siliwangi.
hai dan mempertanggungjawabkan curanganmu jangan salah fahamkanmu
Dan mempertanggungjawabkan kecuranganmu.
hai jangan salah faham pati manggala
hai dan mempertanggungjawabkan curanganmu
hai dan mempertanggungjawabkan curanganmu
Aku tidak pernah berbuat curang padamu.

Kosong! Kau telah bertindak tidak adil dalam pertandingan itu. Kau memihak pada orang yang curang dan pecundang.
Sekarang saatnya kau mati.
Terimalah ini, Siliwangi.
Beruntung kau diberi ampun oleh Raden Walang.
Jika aku menjadi Raden Walangsungsang.
Kurang ajar. Kau pikir aku takut kepadamu? Kau lihat saja nanti. Ketika aku keluar dari sini, kau adalah orang pertama yang akan kuhabisi.
Ini adalah saatnya.
Selagi Yudhakara lemah.
Aku bisa menjalankan rencana.